Yang jelek-jelek kayak begini. Lu udah diam aja, gak usah campur. Pak Haji, gua aja, nggak usah takut. Bukan cuma Rumana.
Yang bertanggung jawab saya juga nih, siap kok jadi jaminannya.
Yang penting masalah ini dibawa ke jalur hukum.
Iya, ayo juga ikut bertanggung jawab.
Ayah bakal pastiin yang bersalah bakal dihukum sesuai hukum yang berlaku.
Aye percaya sama keikhlasan Pak Haji Sulam.
Dan ayah yakin keluarga Pak Haji Sulam bisa jaga amanah.
Biar masalah ini kita serahkan aja sama beliau.
Gimana, setuju kan?
Setuju. Benar, benar. Oke.
Yaudah deh kalau gitu, ibu-ibu, bapak-bapak mendingan pulang dah ya.
Lu gering gering gering berani banget ya nyopet lu ya.
Udah ikut ayo.
Tolong, Be, jangan kasih.
Orang, Be. Temen aku digebukin, Be.
Udah, sekarang lo harus bertanggung jawab.
Lu harus keluar. Ayo.
Topan benar-benar takut, Be. Takut di orang-orang.
kalau gak keluar lu ntar
Rumah ini malah dibakar lo. Udah.
Tuh, dibakar aja katanya takut.
Ntar kalau Bang Haji dibakar gimana?
Pan, bener-bener lu Pan ya.
Katanya lu teman gua, sahabat gua.
Tapi sekarang lo nyusahin babe gue.
Wah, ini pasti si Joni nih Tarmiji yang nyopet.
Aneh mah kagak heran, Mal.
Si Joni itu kan pergaulan kagak bener.
Sama anak jalanan.
Iya juga ya.
Eh, Mal, tau gak?
Ini berita fantastis.
Udah keluarin aja.
Tolong Gabe, jangan kasih Topan ke orang-orang.
Ngerti ini bagaimana caranya nih.
Yang tahu Bang Haji sih kalau orang kriminal kayak begini emang kudu dituntut di jalur hukum.
Cuman kan ini anak.
Masih bocah banget.
Ntar kalau diamuk masa gimana?
Menurut lu gimana caranya nih?
Ya kalau menurut Rum sih lebih baik dibawa aja masalah ini ke kantor polisi.
Ya supaya Topan juga gak diamuk sama massa, Bang.
Iya, tadi Bang Haji ngomong gitu, takut diamuk.

Mau di penjara, Topan.
Udah lah, Be.
Kesian dia, Be.
Kak Rum, Joni minta tolong Kak Rum, lepasin dia, Kak Rum.
Topan, Topan mau ya dibawa ke kantor polisi ya? Ini demi keselamatan Topan.
Topan nggak mau. Topan takut.
Takut. Lukman gak mau di penjara.
Topan, Topan tuh nggak di penjara.
Lagian gak ada penjara untuk anak kecil.
Nanti Topan dititipin sama polisi ke tempat rehabilitas.
Nah, di situ Topan bisa sekolah.
Topan juga bisa diajarin tentang pendidikan agama.
Pan, dengerin tuh apa kata Ustazah Rum tuh.
Udah nurut aja deh.
Ustazah kan lebih tahu hukum.
Udah, lu kagak bakalan di penjara, malah disekolahin di sana.
Ada keluar aja ya. Ya, jangan takut ya. Tapi Ma.
Rafa takut.
Pan.
Udah deh.
Lu denger deh apa kata Ustazah Rum.
Lu kagak bakalan di penjara.
Lu mau dididik malahan di sana daripada lu kelayapan di jalanan.
Kan mendingan dimasukin ke sana tuh orang kasih pelajaran kok jadi ntar.
Jadi pinter. Lu gimana nih? Buruan keluarin deh tuh anak. Ayo udah capek nih di mari nungguin dari tadi. Jangan diumpetin deh, keluarin copet tuh. Dari tadi nggak dikeluar-keluarin. Ini orang.
Iya, di dalam bulan puasa gini mestinya sabar, banyak istighfar. Ah.
Marah-marah melulu. Omongan dari mana tuh?
Perasaan gue gak denger ada yang ngomong.
Omongan preman gitu dipercaya.
Kalau omong Ustadz tuh baru gue percaya.
Herum, lo masih ngebelain juga ya si Haji Sulam ya?
Ya Allah, Umi, Umi ngomong apa sih?
Ustazah Rum, apa bener sih si Joni itu nyopet?
Ayah tuh biar kata miskin kagak pernah ngedidik si Joni itu jadi copet.
Iya, Po, iya. Ini bukan salahnya Joni kok.
Jadi Mpok tenang aja ya.
Gak usah buang-buang waktu deh.
Mana cepetan copetnya, buruan keluarin.
Iya, ibu-ibu, om bapak-bapak tenang dulu sebentar.
Ini pencurinya masih di bawah umur.
Jadi harap tenang dulu sebentar.
Saya mohon ya, jangan pada.
Main hakim sendiri dah, ya. Ah.
Rupanya lu ngangkat anak hanya untuk jadi tukang jambret.
Kasian banget tuh.
Tuh, Saipul sama bininya tuh.
Pak Haji, Pak Haji, maksud omongan Pak Haji apaan nih?
Udah deh, Lam. Lu jangan belagak bego deh.
Udah jelas-jelas si Joni jadi tukang jambret.
Pak Haji, kalau ngomong jangan asal ngejeplak aja.
Siapa yang ngejamret?
Kan tadi saya udah bilang, yang ngejamret itu bukannya si Joni.
Iya, Bah. Pelakunya itu masih di bawah umur.
Masih umur 10 tahun.
Dan dia datang ke rumah Bang Sulam untuk minta perlindungan.
Jadi bukan Joni yang nyuri.
Tapi temennya Joni dari jalanan.
Denger gak pada semua tuh, ah?
Bukan si Joni kan yang jambret?
Denger tuh lu sekarang.
Oh, bukan jodoh.
Kirain Joy temennya Joni ternyata.
Tapi yang dibilang Tarmiji sama si Mali bukan itu.
Sialan bener tuh si Mali nggak datang kemari.
Mana dia tuh si Male sama Tarmiji tuh?
Biarin ntar aja lihat, tahu sendiri.
Ih, lagi-lagi Bu Haji Maimunah.
Kalau katanya ini bukan bulan Ramadan.
Udah gue remes-remes, bisa cuma gosip aja nih.
Enak.
Istighfar. Mali tuh sama Tarmiji yang bilang gosip.
Masa bini ayam digebukin?
Makanya Haja Maimunah kalau punya mulut jangan sekate-kate ngomong.
Mulut lo adalah harimau lo tuh.
Yang kudu dijaga mulut tuh ada lo.
Lu juga kalau ngomong jangan jiplak aja lo.
Ampun, jadi pada ribut di sini sih.
Ibu-ibu, bapak-bapak harap tenang dulu.
Karena sangat keji kalau anak sekecil itu masih harus dipukulin.
Jadi saya mohon dan saya harap ibu-ibu bisa meredam emosi sebentar ya.
Iya benar ibu-ibu, bapak-bapak ya.
Insya Allah saya akan bawa nih anak ke polisi.
Saya harap semuanya percaya sama kami.
Jadi jangan mau terprovokasi sama orang lain.
Iya, hukum dan sanksi bakal tetap dilanjutin.
Ya, saya sih berharap masalah ini bisa cepat selesai.
Baik baik menurut hukum.
Dengar nggak tuh? Eh.
Negara kita negara hukum.
Jadi jangan main gebuk aja.
Nyawa itu ada harganya.
Biarin ntar copetnya gue yang bawa sama si Sulam.
Kalau hukum itu tidak dilanjutkan sebagaimana mestinya.
Saya rela, saya akan bertanggung jawab dan saya akan menjadi jaminan.
Saya anaknya Pak Haji Muhyiddin, pemilik HMHMR.
Eh, Rom, lu kalau ngomong jangan sembarangan.
Kalau soal beginian, lu gak usah ikut campur.
Biar aja si Sulam yang tanggung jawab.
Emang salahnya dia kok.
Dia tuh udah biasa ngadepin yang jelek jelek kayak begini.
Lu udah diam aja, gak usah campur.
Pak Haji, gua aja, nggak usah takut.
Bukan cuma Rumana yang bertanggung jawab.
Saya juga nih siap kok jadi jaminannya.
Yang penting masalah ini dibawa ke jalur hukum.
Iya, ayo juga ikut bertanggung jawab.
Ayah bakal pastiin yang bersalah bakal dihukum sesuai hukum yang berlaku.
Aye percaya sama keikhlasan Pak Haji Sulam.
Saya yakin keluarga Pak Haji Sulam bisa jaga amanah.
Biar masalah ini kita serahkan aja sama beliau.
Gimana, setuju kan?
Setuju. Benar, benar. Oke.
Yaudah deh kalau gitu, ibu-ibu, bapak-bapak mendingan pulang dah ya.